Untuk mensosialisasikan bahaya narkoba.
Maskapai penerbangan Citilink.
Bekerja sama dengan Badan Narkotika Nasional.
Mengadakan ajang sepeda santai di Kota Bandung.
Dalam ajang ini, masyarakat diajak hidup sehat tanpa narkoba.
Ajang sepeda santai bertajuk Fun Ride.
Yang berlangsung Minggu pagi ini.
Diikuti ratusan pesepeda yang berasal dari berbagai kalangan.
Baik masyarakat maupun komunitas sepeda di Bandung.
Peserta fun ride diajak untuk berkeliling.
Sambil melihat landmark kota Bandung.
Seperti Museum Asia Afrika dan Taman Kota Bandung.
Usai bersepeda, peserta diberikan pemaparan.
Terkait bahaya penggunaan narkoba.
Yang diberikan oleh kepolisian, BNN, dan juga TNI.
BNN mengingatkan meskipun angka pengguna narkoba di Indonesia.
Cenderung menurun dari tahun sebelumnya.
Angka pengguna masih cukup tinggi.
Angka prevalensi tahun 2014.
Kita posisi di 2, sekian.
Artinya 4, juta sampai 5 juta.
Sekarang hasil penelitian UI dengan BNN.
Itu database ya, dalam permukaan itu 1,7 berarti 3,37 juta.
Kalau dari angka prevalensi sudah ada penurunan.
Saya kira itu adalah hasil kita bersama.
Menurunkan angka prevalensi.
Dari Bappenas kita sudah punya takaran.
Parameter kita supaya tetap menahan laju.
Peningkatan angka prevalensi itu di 0,5.
Berarti kita harus sudah tahu nih.
Target kita harus tidak lebih daripada 0,05 itu.
Peningkatan dari 1,7.
Berarti kita menjaga itu.
Nah, tugas itu harus kita emban oleh semua masyarakat.
Termasuk di antaranya.
Salah satu jalur peredaran narkoba adalah jalur udara.
Hal inilah yang membuat maskapai penerbangan Citilink.
Melakukan kerjasama dengan BNN.
Untuk mengkampanyekan bahaya narkoba.
Kalau pemeriksaan ke seluruh karyawan Citilink.
Pemeriksaan tes urin dan bebas dari narkotika.
Terus kemudian yang berkala ada juga gitu.
Sampling, melakukan cek secara sampel ya.
Kepada para karyawan kita dan penerbang kita.
Terus yang berikutnya kayak gini.
Kepada publik mengenal, bukan mengenalkan.
Tapi mengingatkan lagi pada publik bahwa.
Narkoba itu harus diberantas bersama-sama gitu.
Dan yang kepada penumpang-penumpang Citilink juga begitu.
Kita mengedukasi kepada penumpang Citilink.
Di pesawat-pesawat kita selalu disebut juga bahwa.
Mendukung program pemerintah dalam memberantas narkotika.
Kemudian di dalam buku-buku atau majalah-majalah yang ada.
Di dalam pesawat kita juga selalu ada pengetahuan tentang narkotika.
Menurut BNN, Indonesia merupakan salah satu tujuan utama.
Peredaran narkoba di Asia.
Oleh karena itu, BNN berharap masyarakat turut andil.
Dalam pemberantasan narkoba.
Franky Wijaya, Bandung.